Masih aman. Yang pernah kita lakukan simulasi, mungkin baru kemarin ya kita lakukan simulasi, itu bertempatnya kan di Lasi itu. Ada kantor camat lama Canduang, itu jalan itu adalah tempat untuk jalur evakuasi. Dan dalam simulasi itu kita membuat semacam latihan itu, bahkan tempat titik kumpul sementara tidak hanya di Kota Ilalang, tapi bahkan sampai ke lapangan kantin. Saat ini Gunung Marapi berstatus waspada atau berada pada level 2.
Warga diminta tidak mendekati Gunung Marapi dalam radius 3 km dari kawah atau puncak.
Tim Liputan CNN Indonesia.